Menjawab kekhawatiran masyarakat, pemerintah Provinsi Jawa Tengah dalam hal ini Dinas Kesehatan.
Memastikan Jawa Tengah masih aman dan bebas dari virus corona.
Jalur akses dari luar negeri seperti pelabuhan dan bandara masih terpantau secara menyeluruh terhadap setiap penumpang yang datang.
Tak terkecuali laporan dan informasi dari seluruh rumah sakit yang ada di Jawa Tengah.
Kita sudah siap sebenarnya, baik di pintu-pintu masuk negara atau ke Jawa Tengah, juga di wilayah.
Ini sudah kita lakukan persiapan yang baik.
Masyarakat tidak perlu khawatir, tidak perlu panik, tetapi harus waspada. Kita semua waspada.
Dengan perilaku hidup sehat.